Sebuah video merekam rombongan wisatawan asing asal Barcelona, Spanyol.
Yang mendapat perlakuan tidak menyenangkan.
Saat berkunjung ke wisata Goa Tetes di Lumajang, Jawa Timur viral di media sosial.
Video yang direkam pada 21 Juli lalu itu.
Terlihat salah seorang warga yang memakai baju berwarna merah.
Mengarahkan rombongan wisatawan asing ke loket masuk wisata Goa Tetes.
Namun dengan bahasa yang kurang sopan.
Bahkan salah seorang wisatawan asing perempuan dalam video tersebut terlihat marah.
Dan melarang warga untuk merekam peristiwa tersebut.
Akibat mendapat perlakuan tidak menyenangkan.
Akhirnya rombongan wisatawan asing tersebut tidak jadi masuk ke wisata Goa Tetes.
Saat dikonfirmasi pada Rabu,
Kepala Dinas Pariwisata Kabupaten Lumajang, Yuli Harismawati.
Mengatakan warga tersebut bukan pemandu wisata Goa Tetes.
Orang yang memandu wisata di sana itu bukan.
Jadi perlu saya sampaikan, perlu saya jelaskan.
Bahwa diduga itu adalah seseorang yang mungkin.
yang memandu wisata wisata itu bukan
Ada di sana dan bukan warga Pronojiwo dan bukan pemandu wisata lokal.
Sementara itu, pasca berakhirnya masa tanggap darurat bencana di Kabupaten Lumajang,
Sejumlah objek wisata mulai berbenah dan kembali dibuka untuk wisatawan.
Termasuk wisata alam Goa Tetes.
Tim Liputan CNN Indonesia.